Supir bus Kramat Jati jurusan Wonogiri, Bandung.
Yang mengalami kecelakaan tunggal akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Sopir bus bernama Asep tersebut sempat melarikan diri.
Saat bus yang dikendarainya mengalami kecelakaan di Jalan Raya Bandung Garut, Cicalengka.
Menurut Kasat Lantas Polres Bandung AKP Hasbi Ristama,
Sopir bus mengakui dirinya mengantuk sehingga terjadi kecelakaan.
Satu korban ledakan kapal bernama Arman.
Kamis pagi ditemukan tim SAR gabungan dalam keadaan meninggal.
Korban ditemukan mengapung di antara serpihan kapal sekitar 20 meter dari lokasi kejadian.
Jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Abdul Wahab Syahrani Samarinda.
Sebelum diserahkan ke pihak keluarga.
Tim SAR kemudian melanjutkan pencarian satu korban lain bernama Jamaludin.
Pencarian dilakukan dengan menyisir Sungai Mahakam dalam radius 10 km.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.